Kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Kami baru saja mendapatkan informasi pesawat Alfa Trans tergelincir di Bandara Kasonaweja Mamberamo Raya.
Pukul 8.15 waktu Indonesia Timur.
Hingga saat ini dilaporkan awak dan penumpang yang berjumlah 9 orang dalam keadaan selamat.
Dan foto yang Anda saksikan di layar televisi Anda ini adalah pesawat Alfa Trans yang tergelincir.
Ini diperkirakan terjadi akibat kondisi cuaca yang berkabut yang menyebabkan pesawat tergelincir.
Dan saat ini pilot tengah mencoba, itu terjadi saat pilot tengah mencoba untuk mendarat dan pesawat tergelincir di ujung landasan karena kondisi landasan pacu yang licin.